Astra Tol Tangerang Merak menginformasikan per Selasa dini hari 3 Januari 2022.
Kenaikan tarif jalan tol diberlakukan di ruas jalan tol Tangerang Merak.
Kenaikan tarif ini sudah disosialisasikan sejak 2 minggu terakhir.
Melalui berbagai media luar ruang di sepanjang jalan tol tersebut.
Dikutip dari cnnindonesia.com, Presiden Direktur Astra Tol Tangerang Merak,
Sudiono mengatakan kenaikan tarif tersebut adalah bentuk penyesuaian.
Setiap 2 tahun yang dilandasi dengan tingkat inflasi dan penambahan investasi.
Serta peningkatan kualitas jalan tol sepanjang 72 km.
Besaran penyesuaian tarif ruas jalan tol Tangerang Merak dapat dilihat dari QR Code.
Yang dipajang di media luar ruang, yaitu spanduk dan variable message sign.
Di ruas jalan tol Tamer serta laman media sosial Astra Tol Tangerang Merak.
Berikut ini daftar tarif terbaru Jalan Tol Tangerang Merak yang berlaku mulai 3 Januari